Kabar meninggalnya Laura Anna diumumkan oleh sejumlah kerabat Laura, di antaranya Nikita Mirzani di akun Instagramnya.
Nikita, pengusaha kosmetik Shandy Purnamasari, juga mengumumkan hal serupa. Kisah Laura menjadi sorotan ketika dirinya membuka masalahnya ke publik. Ia menyebut mantan kekasihnya bernama Muhammad Gaga tidak bertanggung jawab atas kecelakaan yang menimpa mereka. Mengutip dari cnnindonesia.com, kecelakaan fatal yang menimpa Laura dan Gaga terjadi pada Desember 2019 di Tol Jagorawi.
Gaga mengaku ia mengendarai mobil dalam kondisi mabuk.
Kecelakaan itu menyebabkan Laura mengalami kerusakan sumsum tulang belakang hingga lumpuh.